Dalam konferensi pers yang digelar pada Jumat siang, Partai Prima menegaskan gugatan hukum yang diajukan bukanlah sengketa pemilu.
Melainkan perbuatan yang dinilai melawan hukum yang dilakukan oleh KPU.
Karena tidak meloloskan Partai Prima sebagai peserta pemilu 2024, Partai Prima menuntut hak untuk ikut dalam pemilu.
Mengajukan permohonan gugatan ke pengadilan negeri, bukan dalam konteks sengketa pemilu.
Tetapi sebagai upaya memperjuangkan hak sipil kami, hak politik kami sebagai warga negara yang mendirikan partai politik untuk ikut menjadi peserta pemilu 2024.
Semua pihak menghormati putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat tersebut.
Baik itu pejabat negara, ketua partai politik maupun ahli-ahli hukum.
Semua harus menghormati putusan hukum yang sudah diputuskan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.